Ini udah meninggal.
Alhamdulillah deh kalau udah pulang.
Palingan maksudnya ada yang jaga Sarah dari orang jahat gitu.
Hah? Abang tuh.
Elang, saya juga seneng banget. Abinya Sarah udah pulang.
Saya juga mau ngucapin terima kasih sama anak Elang udah perhatian sama Sarah.
Yaudah deh kalau gitu.
Om Badrun, Mae, saya izin pamit dulu.
Bi, kita mau ke mana sih, Bi?
Kita menuju terminal bis antar kota.
Terminal bis. Kita mau keluar kota, Bi.
Iya nak, kita mau ke Surabaya.
Kebetulan Abi punya teman di sana.
Dia meminta Abi untuk menjadi tenaga pengajar di yayasan milik mereka.
Kamu gak apa-apa kan kita ke Surabaya?
Ya.
Berarti Sarah gak bisa ke pesantren Kunanta ini lagi dong.
Selamat tinggal teman-teman aku di Kunanta.
Elang.
Ma. Iya.
Ya.
Ya sayang.
Yaudah deh, kalau gitu Elang pamit duluan ya.
Mau ke Kunanta.
Aksan antum balik ke rumah antum dulu.
Kenapa emang gue gak boleh ke Kunanta?
Lah, kan Kunanta udah dibubarin sama Ustadz Musa.
Kan pesantren Kunanta kan udah dibeli ambek Bapak Mas Lang.
Jadi secara otomatis ya pesantren kunanta dibubarin.
Kata simakku ora apik tenan.
Kalau saja Mama tahu dari dulu.
Pasti mama itu akan cegah kalau papa membeli Kunanta.
Udah kejadian juga kan.

udah yang penting intinya sekarang ini

Bakal ke sana dulu.
Gak bakal ke kampung Cilebut lagi.
Karena Lang belum takziah kan ke rumahnya Sarah.
Yaudah, temenin ya.
Dan juga mengucapkan terima kasih untuk para ustadz dan ustazah.
Yang selama ini sudah menjadi teladan buat para santri.
Terutama juga untuk Sarah.
Sama-sama, Pak Kiai Salim.
Sarah, baik-baik ya di tempat yang baru.
Pokoknya doa Ustadz untuk Sarah.
Di mana pun Sarah berada.
Insya Allah Sarah akan menjadi orang yang sukses.
Iya, Pak Ustadz.
Kunanta ini menjadi madrasah yang terbaik buat Sarah.
Kamu baik-baik ya.
Kak Sarah tahu kok.
Walaupun kalian tuh suka jahil.
Tapi sebenarnya kalian tuh anak yang baik.
Iya, Kak Sarah.
Kamu kok tega sih ninggalin kita?
Nanti kita masih bisa telepon-teleponan.
Jangan pernah lupain aku sama Atika.
Kalian itu adalah sahabat yang terbaik buat aku.
Nak. Saja ya, Nak. Makasih ya, Ustazah. Sama-sama, Nak.
Kami jalan dulu.
Pada ngapain kemari?
Bang, jangan galak-galak dong.
Kagak bisa, udah bawaan orok.
Mae, lu gimana sih lu ah?
Aduh, saya ikutan sedih loh.
Kemarin Nak Lang itu di penjara.
Pasti makanannya ndak enak yo.
Tempat tidurnya pasti dingin ya.
Tapi alhamdulillah ya.
Nak Lang udah bebas, saya jadi ikutan seneng.
Tumben Bu Mai baik.
Saya sama yang lainnya ke sini mau takziah.
Sarahnya ada, Bu Mai?
Kalau Sarah udah kagak di mari tinggalnya.
Jatah begini aja aku suruh pasang badan gimana sih?
Sarahnya tuh udah pulang sama abinya.
Abinya Sarah udah pulang?
Ya pulang lah, bini udah meninggal.
Alhamdulillah deh kalau udah pulang.
Palingan maksudnya ada yang jaga Sarah dari orang jahat gitu.
Mak Elang, saya juga seneng banget.
Abinya Sarah udah pulang.
Saya juga mau ngucapin terima kasih sama anak Elang.
Udah perhatian sama Sarah.
Yaudah deh kalau gitu.
Om Badrun, Mae.
Loh, kok Nak Elang buru-buru?
Belum dibikinin minum loh.
Kok
Usil tahu.
Gak usah, gak apa-apa.
Saya mau mampir ke Ustadz Musa dulu soalnya.
Mau pamitan sama mereka.

ya akan ku nantikan dulu ya
Yaudah, saya pamit dulu.
Jangan galak-galak loh, Bang.
Apa sih lu?
Gituan aja cepet banget lu.
Biarin, lu aja ngurus, jangan gua.
Duit loh, Bang.